Hadir sejak 2006, Teater Boneka Papermoon mementaskan berbagai kisah dengan medium boneka.
Grup teater boneka asal Yogyakarta ini telah melanglang buana ke berbagai belahan dunia.
Mulai dari Amerika, Eropa, Asia, hingga Australia.
Kali ini mereka menggelar kembali pertunjukan Secangkir Kopi dari Playa.
Yang diangkat dari kisah nyata tentang cinta dua anak bangsa yang kandas karena peristiwa 65.
Pentas ini dibalut tanpa narasi dan dialog selama
50 menit. Kalau buat saya, alasan saya kenapa boneka itu tidak bicara, karena
Bahasa utama boneka itu gestur, bukan verbal. Kalau buat saya, buat kami ya. Jadi.

Menyampaikan cerita dengan gerakan itu tuh menjadi kekuatan.
Anda penasaran ingin menikmati langsung penampilan mereka?
Jangan lewatkan Papermoon Puppet Theater pada Pesta Boneka International Biennale Festival.
Yang digelar pada Desember mendatang di Yogyakarta.
Jakarta. Gria Putri.
Jakarta.